Suasana segar serta harum dan wangi terasa saat masuk ke toilet Masjid Nasional Al Akbar.
Warna hijau dari tanaman alami dan rumput sintetis membuat mata serasa segar dan dimanjakan.
Toilet masjid ini sengaja dirombak dalam rangka menyambut suasana new normal.
Pembenahan Go Green Toilet ini mengacu pada toilet hotel bintang 5 di Tanah Suci.
Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa berharap inovasi berwawasan lingkungan di Masjid Nasional Al-Akbar Surabaya ini.
Bisa menjadi contoh bagi masjid di daerah lain.
Sebetulnya kan kita ini sudah harus lebih pro environment.
Pro environment, dan ini menjadi bagian dari pembangunan yang berwawasan lingkungan.
Nah, Masjid Nasional Al-Akbar ini sesungguhnya memiliki inisiatif yang menurut saya luar biasa.
Ketika mendesain toilet sebagai tempat yang menyenangkan, saya rasa.
Selain untuk memanjakan jemaah di Masjid Al Akbar.
Go Green Toilet ini juga bertujuan untuk mengampanyekan kebersihan toilet masjid.
Kita memiliki inovasi namanya Green Toilet Masjid Al-Akbar Surabaya.
Nah, kenapa kemudian green toilet?
Di sini orang wudhu, orang ke toilet sudah diberi rambu-rambu terkait dengan physical distancing.
Meski pembangunannya belum menyeluruh.
Tetapi rencananya semua toilet di Masjid Al Akbar akan direnovasi sebaik mungkin dan dijaga kebersihannya.
Dengan dibangunnya toilet mewah ini, diharapkan bisa menginspirasi tempat ibadah lainnya.
Agar senantiasa menjaga kebersihan terutama toilet sehingga penyebaran wabah virus corona bisa dicegah.
Lukman Rozak, Surabaya, Jawa Timur.